Namun bagi Anda yang menyukai pantai dengan bentangan pantai yang indah dan juga deburan ombak yang tenang.
Anda harus mengunjungi salah satu pantai yang ada di Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur ini.
Pantai ini berada di Desa Tasikmadu, Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur.
Sekitar 1 jam perjalanan dari pusat kota Trenggalek dan Tulung Agung.
Kawasan wisata ini memiliki bentang pantai yang cukup panjang dan luas.
Deburan ombak serta pemandangan yang cukup indah menjadi daya tarik para pengunjung yang datang.
Pengunjung juga akan melihat hilir mudik kapal nelayan yang keluar masuk ke Pelabuhan Perikanan Nusantara.
Di kawasan wisata andalan Trenggalek yang ramai di saat hari libur, pengunjung bisa bermain di kawasan pantai.
Selain menikmati kawasan pantai, pengunjung juga bisa mencoba berkeliling menyewa mobil.
Pantai Prigi itu indah, kita bisa mendengar ombak.
Terus itu di sana pemandangannya sangat indah.
Sering ke sini?
Ini baru pertama kali.
Ombaknya cukup indah, suasananya cukup tenang, juga anginnya nggak terlalu cepat gitu.
Lumayan cukup mudah diakses.
Puas bermain, Anda bisa mencoba beberapa destinasi lain, yaitu wisata mangrove dan
Pantai Pasir Putih. Fadli Rahmawan, Trenggalek.